Ya, setiap fotografer punya kisah sendiri, Om.
Kita cuma bisa menikmati dengan berbagai sudut pandangnya aja.
Kalau gitu sekarang ya udah.
Kamu bisa sekalian lihat foto-foto di sini.
Supaya nanti kalau pas acara dimulai.
Kamu bisa jelasin semua sama tamu-tamu undangan.
Siapa tahu mereka bisa beli kan?
Kalau gitu saya keliling dulu, Om, ya.
Oh, enak lah.
Makan di restoran.
Sekarang lo makan sama perempuan lain di restoran.
Berani-beraninya lu bang ya.
Bisa jelasin kok sama lu kok ya.
Jelasin apaan, Bang? Ini.
Beraninya lo sama laki gue lo.
Udah punya istri apa belum?
Oh, jadi selama ini Bang Kohar bohongin Salma.
Jahat banget ya Bang Kohar.
Maksud lo apa sih, Bang?
kok bisa jelasin sama lu
Ini bukan seperti yang lo lihat.
Gak seperti yang gue lihat apaan, Bang?
Lo selingkuh depan gue.
Bang, lu tega banget sih.
Aida udah bela-belain abang depan ibu.
Lu udah bohongin ibu berapa kali?
Kau belain, Bang.
Bayar dulu dong makanannya.
Main kabur aja.
Yaudah nih semuanya ya.
Nah, gitu. Makasih ya.
makan lagi dia
Enggak juga sih, Om.
Saya juga masih belajar.
Dan belum bekerja secara profesional juga.
Jadi kamu paham dong ya?
Sama semua foto-foto karya hasilnya Badai ini?
Ya, setiap fotografer punya kisah sendiri, Om.
Kita cuma bisa menikmati dengan berbagai sudut pandangnya aja.
Kalau gitu sekarang ya udah.
Kamu bisa sekalian lihat foto-foto di sini.
Supaya nanti kalau pas acara dimulai.
Kamu bisa jelasin semua sama tamu-tamu undangan.
Siapa tahu mereka bisa beli kan?
Kalau gitu saya keliling dulu, Om, ya.
Ngapain liatnya kayak begitu banget?
Ini cowok yang dulu pernah nganterin.
Kamu ke rumah kan?
Pantesan aja.
Ngeliatnya sampai nggak kedip kayak begitu.
Papa pikir kamu tuh suka cuma sama si Badai.
Tapi ternyata sekarang.
Ada laki-laki lain yang bisa mengalahkan badai.
Asal papa tahu aja nih ya.
Bimo itu adalah badai.
Berusaha buat.
Nyembunyiin jati dirinya dia.
Dia gak pengen orang-orang tahu.
Dia tuh pengen jadi fotografer misterius gitu, Pa.
Jadi itu si Bimo badai.
Karena Papa tahu selama ini kamu tuh ngefans banget.
Sama yang namanya badai.
Dina tuh gak mau.
Kalau misalkan Bimo.
Sampai tahu Dina itu udah menyadarin.
Kalau misalkan dia itu sebenarnya adalah badai.
Jadi sekarang dia belum tahu.
Demi anak kesayangan papa.
Dina benar-benar ngefans sama karyaku.
Ya, mudah-mudahan dia nggak pernah tahu.
Kalau aku ini sebenarnya badai.
Aku gak mau Dina tambah berharap.
Meka bisa ke sini sama aku.
Hasil karya fotonya Badai bagus-bagus kan?
Tapi menurut aku ya.
Sebaiknya susunannya dirubah.
Biar ngebentuk sebuah cerita.
Jadi pengunjung yang datang itu paham.
Cerita dari rangkaian foto-foto ini.
Kayaknya kamu udah tahu banget ya isi.
Kepalanya badai kayak gimana.
Enggak juga sih.
Soalnya kalau aku buat pameran juga.
Aku bakal ngelakuin seperti itu.
Yaudah, kalau gitu mendingan sekarang.
Mudah-mudahan acara ini.
Dan bikin Bimo sadar kalau aku tuh suka banget sama dia.
Dah lo mau ke mana, dak?
Lu jangan marah dong, gue bisa jelasin sama lu ya, Dak ya.
Ibu kenapa nangis?
Ibu gak apa-apa.
Ivan sama Meta.
Beresin barang-barang kalian, Gi. Kita ke rumah nenek sekarang.
Udah jangan pergi ya, Da ya.
Lu percaya sama gue deh, ya.
Diam lu, Bang.
Aida, lu jangan pergi dong.
Ya udah sana pergi.
Gak usah pulang sekalian.
Bimo, makasih banyak ya.
Kamu udah ngebantuin aku.
Semoga acara pameran ini bisa sukses.
Kalau gitu aku pulang dulu ya.
Ini jaket buat kamu.
Aku yakin kamu pasti bakalan tambah keren kalau misalkan pakai jaket ini ke pameran.
Jangan ditolak ya.
Ini tuh sebagai ucapan terima kasih aku ke kamu karena kamu udah mau ngebantuin acara.
yang dibuat sama kantor papa aku

Pokoknya kamu harus terima jaket ini.
Aku terima ya.
Eh, kenapa kamu nangis?
Bu Aida sama anak-anak boleh nginep di rumah nggak, Bu?
Tapi kamu cerita sama ibu ada apa?
Meta, Ivan, bawa barang-barang kita ke dalam rumah ya.
Gue masuk ya.
Situ situ kamarnya.
Kamu duduk dulu, duduk dulu.
Kamu yang tenang.
Sayang.
Cerita sama ibu ada apa?
Aida.
kau kan juga pierwsin kuning

matahari tu ter tomato
eh bekas depan nah